Perasaan gue kok gak enak ya lihat hujan sebesar gini.
Akan terjadi sesuatu.
Cuman perasaan gue aja sih.
Ini sebentar lagi saya mau menuju ke sana.
Pengen saya lihat dulu makamnya kayak gimana.
Istri Bapak ikut juga?
oh enggak enggak enggak
Cuma saya saja, Pak.
Istri saya sedang hamil muda soalnya.
Butuh istirahat lebih banyak.
Setengah jam lagi saya sampai, Pak.
Oke, baik, Pak.
Saya tunggu kedatangannya Pak ya.
Terima kasih, Pak.
Andin gak perlu tahu soal ini.
Nanti kalau dia tahu pasti cemas.
Apa bubur atau roti?
Aku sarapan nanti aja ya.
Aku lagi buru-buru soalnya, Ma.
Ada urusan penting.
langsung berangkat ya
Besok ngajar soalnya.
papa berangkat ya
sekolah yang pintar ya
Ragunan naik perahu.
Akibat kehujanan.
Uya jadi flu.
Selalu awasin Andin.
Jangan sampai kejadian kayak tukang ojek kemarin.
Siap, Pak Bos.
Satu lagi ya.
Kalau Andin mau pergi ke mana mana.
Selalu kabarin saya.
Awasin terus dia.
baik pak bos baik
Mama tahu kok kamu diajak jalan malam ini sama Angga.
Kalau cuma sekedar jalan,
Tapi tidak lebih dari itu.
Kita harus bicara dulu.
Sekarang gue cuma butuh jawaban.
Aku belum bisa kasih jawaban apa-apa ke kamu.
Belum bisa kasih jawaban.
Aku harus pergi.
Aku gak boleh terus-terusan sedih kayak gini.
Aku bisa jelasin semuanya ke mama.
Mending aku olahraga aja deh biar semangat.
Ini kan salah satu menu kesukaan kalian berdua.
Kamu udah bikin appointment sama dokter kandungannya?
Telepon Pak. Tapi jadwalnya kan masih.
2 minggu lagi.
Kalau dokter senior memang seperti itu, mah.
Mudah-mudahan hasilnya bagus ya.
Papa tuh udah gak sabaran banget pengen.
Mama juga, bukan cuma papa loh.
Tadi sih bilang mandi, tapi mungkin bentar lagi keluar kali mah.
Oh, soalnya kalau bubur makannya nanti-nanti kan udah gak enak kalau udah dingin ya.
Iya, benar juga, Ma.
Ya udah, kita tunggu aja.
Ini kok ayamnya dicampur, mah?
Iya, biar praktis. Ini kuahnya ini.
Baru lihat nih.
Kok gue tiba-tiba mual banget ya?
Kenapa gue tiba-tiba mual gini ya?
Elsa, lo tenang aja ya.
Gue bakal pastiin malam ini menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup lo.
Belum bisa kasih jawaban.
Aku harus pergi.
Gue lagi olahraga aja bisa mikirin Michi.
Pasti gue salah lihat nih.
aur siapa pemilik proc fertile sekarang
siapa nih grape lan bukit apa jawab
Sampai jumpa.
satu minggu anak tat atlintik
dadah hari ini renovasi unik lagi